Oh, gini bikinnya.
Habis ini diapain?
Habis ini dikukus.
Habis itu dijemur.
Kalau udah kering ya dijual.
Udah gitu aja.
Besok kamu sih pagi.
Berangkatnya bisa bareng dong.
Di proyek bangunan.
Jadi kena bawain bata sama adukan, Wan.
Itu kerjaan yang butuh banyak tenaga.
Gak cari yang lebih ringan?
Waktu di LP.
Saya dapat pelatihan las sama yang lain.
Saya nggak berani ngelamar kerja di tempat yang butuh keterampilan.
Kalau ditanya belajar di mana?
Khawatir malah nggak diterima.
walaupun yang sama
Kenalin, ini Yasmin.
Kamu jangan duduk dulu.
Bilang ke Cemumun, bikin minum buat tamu.
Udah duduk aja.
Mau pesan sekarang?
Ada minuman apa aja?
Gak mau apa-apa, bosen aja di kamar terus.
Laki-laki sibuk kerja itu keren.
Daripada cuma main atau diem aja di rumah.
Berarti Bapak nggak keren.
Karena bapak cuma diem di rumah aja.
Bapak nggak kerja.
Tapi punya usaha.
Yang ngawasin semua kerjaan ada Om Cecep.
Yang ngurusin produksi ada Cemumun sama yang lain.
Yang nganter ke toko-toko ada Sukanta.
Yang ngurus jualan sama promo ada Irin.
Kalau bapak ke sana, nggak ada yang bapak kerjain.
Berarti Bapak nggak kerja.
Keuntungan per bulan rata-rata berapa?
Itu anggaran buat promosi selama satu bulan.
Nilai dipecah supaya bisa promo sepanjang bulan.
Gak setiap hari, bisa seminggu sekali.
Jadi ada 4 kali kegiatan promo dalam satu bulan.
Kalau ada promo rutin kayak gitu.
Penjualan bulan berikutnya pasti meningkat.
Promonya sampai kapan?
Terus aja promo selama masih ada produksi dan penjualan.

Kalau hasil penjualan memang terbukti bisa meningkat.
Nanti promonya boleh jalan terus.
Sementara gitu ya, Kang.
Saya sama Yasmin mau pamit dulu.
Lihat dulu yang bikin kicimpring ya, sebentar.
lihat dulu yang bikin kicimpring
lihat dulu yang bikin kicimpring
Oh, gini bikinnya.
Habis ini diapain?
Habis ini dikukus.
Habis itu dijemur.
Kalau udah kering ya dijual.
Udah gitu aja.
Besok kamu sih pagi.
Berangkatnya bisa bareng dong.
ration ada disini
ya.
Halo? Kamu di mana? Lagi nyuci motor.

Ya, Kang. Kopi. Iya, Kang. Iya, Kang. Gimana kabar Gobang?
Sudah ke rumah adiknya atau.
Bang cerita ke